Kamis siang, petugas gabungan menggelar operasi justisi di lingkungan perusahaan dan perkantoran di kawasan Jakarta Timur.
Dalam operasi ini, petugas mendapati satu perusahaan di kawasan Pulo Gadung.
Dengan jumlah pegawai yang bekerja melebihi batas yang ditentukan, yakni 50% pegawai.
Selain itu, perusahaan tersebut tidak menyediakan perlengkapan cuci tangan dan tidak memiliki tim Satgas COVID-19.
Sesuai dengan SK Disnaker DKI tentang protokol pencegahan COVID-19 di perkantoran.
Petugas pun memberi surat teguran dengan ancaman sanksi penutupan selama 3 hari.
Jika perusahaan tidak segera menerapkan protokol kesehatan.
Memang masih ada pelanggaran di salah satu perusahaan produk makanan tersebut.
Namun besok kita akan kembali kalau misalkan memang besok belum menerapkan 50%
Kehadiran pegawainya, terutama di bagian administrasinya, kita akan tutup selama 3 kali 24 jam.
Kini karyawan dapat melaporkan pelanggaran penerapan PSBB di lingkungan kerja.
Melalui aplikasi Jaki atau Jakarta Kini.
Aplikasi yang diluncurkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta awal 2020 ini.
Ternyata mempunyai fitur Jack Respon yang dapat digunakan karyawan.
untuk melaporkan terdapatnya
Terjadinya pelanggaran penerapan PSBB tanpa diketahui identitasnya.
Melalui aplikasi Jaki, pelapor dapat memotret, mengunggah, dan menyebutkan lokasi terjadinya pelanggaran.
Anda juga bisa memantau apakah laporan sudah ditindaklanjuti oleh pihak berwajib.
Seperti Satuan Polisi Pamong Praja dan Dinas Tenaga Kerja DKI Jakarta.
Bagus sih, kalau nggak terkontrol pemerintah, kita bisa laporan sendiri gitu.
Di pekerjaan kita ada kapasitasnya lebih.
Ininya sih ya kurang sosialisasi aja ke sosial media gitu.
Jadi banyak yang belum tahu tentang aplikasi ini.
Bagus sih kalau ada laporan gitu biar cepat ditindaklanjuti dari pemerintahnya, dari Pol PP-nya gitu ya.
Aplikasi Jaki berbasis Android dan bisa diunduh melalui Play Store.
Fitur bernama JakRespon terdapat di menu utama pada aplikasi ini.